Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga membuka posko angkutan Lebaran terpadu Command Center di kantor Kementerian Perhubungan, Jalan Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Menhub mengingatkan agar semua pihak bisa waspada akan terjadinya lonjakan arus mudik yang cukup besar pada Lebaran tahun ini.
Selain melakukan pembukaan, Menteri Perhubungan juga meninjau langsung posko-posko yang berada di area Command Center.
Menteri Budi juga sempat berbincang dengan sejumlah petugas yang berada di posko angkutan Lebaran yang dibuka hingga 2 Mei mendatang.
Berdasarkan rapat terbatas yang digelar di Istana Negara bersama dengan Presiden beberapa hari lalu,
Budi Karya Sumadi menyebutkan pelayanan mudik Lebaran tahun 2023 dihadapkan dengan adanya potensi lonjakan perjalanan pemudik.
Dari 86 juta menjadi 123 juta pemudik.
Bapak Presiden memberikan petunjuk-petunjuk bahwa dengan jumlah yang banyak dari 86 menjadi 1.
Satu jumlah peningkatan yang tinggi.
Dan tentu jumlah ini membuat kita harus lebih waspada dan hati-hati.
Planning sudah kita lakukan dengan baik.
Tapi planning itu tidak akan.
Berjalan baik apabila tidak dilaksanakan dengan baik pula.
Oleh karenanya hari ini kita memberikan tatanan-tatanan.
Nanti di lapangan komandannya adalah Polri.
Ada Asup Kapolri dan ada Pak An dari Korlantas.